Seandainya hari ini gue yang duduk di situ.
Saya terima nikah dan kawinnya Wulandari binti Handika Darmawan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Loh. Apa? Lu pikir siapa?
Kenapa sih cungar-cungir sendirian?
Jangan lagi, lagi jangan.
Bang, cepetan Bang anterin saya ke Rafflesia Garden Party ya, Bang.
Wow, Mbak orang.
Cantik amat, Mbak. Mau nikahan?
Cepet mau nikah sama saya.
Wes, dia hilang.
Kayak film kolosal aja.
Bang, saya tuh di
Ya Allah, nggak bilang-bilang, Mbak.
Bang, ngebut ya.
Iya, Pak. Orang belum jalan kok udah suruh ngebut.
Oke, siap berangkat, Pak.
Maaf, Bu, apa masih lama?
Soalnya saya mau menikahkan calon pengantin yang lainnya, Bu.
Aduh Pak, tolong ya Pak ya, tunggu sebentar ya.
Mungkin tadi ada masalah sedikit dengan makeupnya.
Tapi sebentar lagi pasti keluar.
Tolong ya Pak, ditunggu sebentar ya.
Sabar ya, Pak ya. Iya.
Ke mana? Aku mau lihat Tiana.
Aku pikir kamu gak mau menikah sama aku.
Maafin aku ya Mas, udah buat kamu jadi menunggu kayak gini.
Sudah nggak apa-apa.
Bisa kita mulai akad nikahnya, Pak?
Iya Pak, silakan.
Dengan saudara perempuan saya, Tiana Larasati.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Tiana Larasati.
Dengan mas kawin tersebut tunai.
Seandainya hari ini gue yang duduk di situ.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Wulandari binti Handika Darmawan.
Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Kenapa sih cungar-cungir sendirian?
Untung aja akad nikahnya udah pada bubar.
Pasti disangka stres tau gak?
Lo mau tahu kenapa gue senyum-senyum?
Gue keinget lo waktu tidur di aula.
Puisi yang gue minta.
Gimana sih lo?
Gue kan minta secepatnya.
Ya udah sih, tukang ngambek.
Yaudah, 5 menit ya.
Baru 1 menit.
Gue gak butuh waktu lama untuk menunjukkan seberapa kreativitas gue.
makasih luang kisah saya
makasih luang kisah saya
Pisan.
Dan Tante.
Um.
Dan kali ini izinkan
Saya untuk memberikan hadiah kecil.
Papa, kau membuatku percaya kalau cinta itu ada.
Dari caramu mencintaiku.
Papa, bagiku Mama sangat berharga.
Tapi sayangku padamu juga tak terkira.
Papa, kau telah bahagiakan aku.
Karena itu, aku pun ingin kau bahagia.
Cerita cinta barumu terukir di tempat ini.
Bukan melupakan yang telah pergi.
Karena kenangan adalah harta yang abadi.
Dengar Wulan pu puisi jadi ingat bapak di kampung.
Iya. Udah gak usah emosi. Kan gua sayang ceritanya.
Gimana gue gak mau datang ke tempat ini?
Isinya baju pesta selebay ini ke rumah gue.
Gue gak beliin baju buat lo?
Waduh, ternyata si Roman selain jago buat puisi.
Dia juga jago buat senang hati wanita.
Jangan cuma cewek doang dong, temen juga nih.
Tapi serius ini masa dari gua? Kapan dikirimnya?
Tadi siang, Man.
Enggak, beneran dia, Rin. Beneran dia.
Kan kemarin lo minta bantuin gue buat beliin baju buat si Karin kan?
Ngomong nggak usah baju, susah nyari baju gua mah.
Bakso tuh depan enak tuh.
Tinggal nunggu waktu buat lihat Roman dan Karin jadian.
Buktinya Roman sampai bela-belain.
Beliin Karin gaun pesta biar bisa datang ke sini.